Gajah mati meninggalkan gading, manusia meninggalkan nama.
Usianya 64 tahun. Keterbatasan fisik dan kondisi mata yang buta.
Sama sekali tidak membuat Sarono berniat berhenti bekerja.
Di sisi persimpangan Jalan Cipinang Raya AA.
Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur.
Setiap hari Sarono memulai dan mengisi hari-harinya.
Sejak pagi hingga siang, tak peduli panas atau hujan.
Sarono dengan tekun menjadi seorang pemecah batu.
Profesi yang sudah ia lakukan selama 15 tahun.
Pekerjaan yang melelahkan, namun Sarono tidak mempunyai pilihan.
Bukan untuk diri sendiri, Sarono mencari penghasilan dari memecah batu.
Untuk keluarga dan puluhan anak yatim atau piatu yang harus ia nafkahi.
Menjadi seorang pemecah batu bukan pekerjaan pertama yang Sarono lakukan.
Sebelumnya, ia pernah berjualan telur asin keliling.
Namun dagangannya tidak laris.

Sama sekali.
Nggak ada bayangan.
Suatu saat kita dagang pisang dari jam 7 sampai jam
Nggak laku sama sekali.
Saya pulang dari depan sana, depan arah dari BNI.
Ke sini jalan minggir-minggir ke kanan.
Nggak taunya di situ ada tong sampah.
Isinya banyak begini material.
Itu, terus saya duduk.
Ya Allah, mudah-mudahan Engkau memberikan jalan rezeki saya dari sini.
Ini kalau diketokan jadi pasir, insya Allah banyak yang membutuhkan.
Batu batu ini merupakan sisa bahan bangunan yang tak terpakai lagi.
Sarono memecah mecahnya hingga halus.
Agar dapat digunakan kembali untuk campuran pasir bangunan.
Atau kembali dicetak menjadi batu material.
Sarono tidak pernah mematok harga.
Warga yang membutuhkan biasa membayarnya 5 hingga 10 ribu rupiah.
Per satu karung pecahan batu berukuran 30 kg.
Biasa nggak target karena ini barang dapat mungut lah ya.
Jadi yang akan membutuhkan itu ikhlas.
Kadang-kadang cuma asap udah cukup.
Tampak sederhana, namun memecah batu bukan hal mudah bagi Sarono.
Tidak jarang jari jemari Sarono terluka terkena hantaman palu.
Karena kondisi matanya yang buta.
Bahkan ada juga orang yang tega mencuri karung pecahan batu.
Yang sudah dengan susah payah Sarono kerjakan.
Ngetok begini ini tahu tes.
Ini juga bekasnya ada nih, ini juga sering.
Cuman nggak terlalu keseringan.
Jadi ada rasa gitu loh.
Pernah juga kita ngarungin 5 karung yang isinya 50 kiloan itu.
Maksud saya kalau ada orang beli biar mudah tinggal ngangkat gitu kan.
Ya ternyata begitu ada orang beli nanya, saya cari karungnya.
Udah nggak ada 55 karungnya gitu.
Jadi diambil orang tanpa permisi gitu.
Kadang kita nabrak tiang listrik, kadang nabrak mobil berhenti.
Kadang kejebur got juga.
Tapi itu nggak membuat saya kapok gitu.
Jadi kita kalau kepentok listrik, apa ucapan saya?
Alhamdulillahirobbilalamin, semoga dengan saya nabrak listrik ini.
Untuk kurangin dosa masa lalu gitu.
Batu-batu ini diperoleh dari orang-orang sekitar.
Yang sudah tahu tempat Sarono mengais rezeki.
Setiap hari di tempat ini selalu ada batu untuk ia haluskan.
Ya karena Pak Yono itu orangnya baik.
Kadang-kadang saya beli pasir dari dia.
Suruh ngambil aja sesukanya.
Dan dia kan termasuk orang yang hatinya baik.
Karena bukan buat dia doang keuntungannya.
Keuntungannya itu untuk membina anak yatim piatu, orang tidak mampu.
memiliki keterbatasan fisik

Memiliki keterbatasan fisik, sesungguhnya Sarono memiliki kelapangan hati yang sungguh tak

Memecah batu tidak dinikmati sendiri.
Melainkan dibagi untuk menafkahi keluarga dan 50 anak asuh yatim piatu.
Pria asal Kebumen, Jawa Tengah ini tidak pernah mengeluh ataupun merasa rugi.
Di sisa hidupnya ini.
Sarono hanya ingin meningkatkan ibadah dengan menjadi orang yang bermanfaat.
tak hanya dari upah makanan
Dari upah memecah batu.
Setiap rezeki yang diterima dari donatur.
Baik berupa uang maupun barang.
Sarono bagikan untuk anak anak asuhnya.
Rezeki yang barokah.
Semoga mereka diberikan keamanan, nyaman.
Ya, mudah urusannya, murah rezekinya.
Bersama Rasulullah SAW itu kan.
Yang mengasuh anak yatim.
Kasih sayang anak yatim.
Mendidik anak yatim.
Mengarahkan anak yatim.
Insya Allah itu yang akan bersama Rasulullah SAW di surga nanti gitu.
Pertama 2007 lah diperkenalkan dua orang anak yatim.
Yaitu ada 1, 2, 3, 4, 5.
Lama-lama kumpul sekian.
Padahal kita nggak pernah nyari. Gitu.
Jadi bagi saya inilah gerakan dari Allah.
Inilah apa ya, amanah dari Allah Subhanahu wa taala mungkin.
Jadi ya udahlah kita terima dengan apa adanya.
menikah sejak seribu sembilan ratus delapan puluh tiga
Sarono tidak memiliki keturunan.
Sarono pun berpesan kepada seluruh anak asuhnya.
Agar terus mau memperdalam ilmu agama.
Termasuk mengajari mengaji.
Pernah, apalagi kan saya kan suka ke depan kerjanya juga ngelihat.
Kadang masih hujan.
Kehujanan, panas juga kepanasan.
Saya suka cerita sama bapak.
Biar bapak itu istirahat.
Karena yang Bapak lakukan kan mencari ridho Allah ya.
Jadi kondisi apa pun.
jadi bapak itu selalu mengikuti

Memotivasi saya supaya tidak gampang mengeluh.
Dalam bekerja terus berusaha.
Sarono sudah menerima dengan lapang dada.
Kebutaan yang ia alami.
Rumah sakit rumah sakit ternama di Jakarta sudah ia datangi.
Untuk mengobati penglihatannya yang menurun sejak 1994 itu.
Namun hasilnya nihil.
Meski tidak bisa melihat.
Sarono berharap mata hatinya bisa terus terbuka.
Putih Anggraini, Imam Muhairib, Jakarta.